Abang, Jakarta Pusat. Dari situlah Muhammad Untung atau biasa disapa Arek mengais rejeki untuk bertahan hidup sebagai pengepul ban bekas. Selain untuk mencari
Nafkah, selama 35 tahun terakhir ia menekuni pekerjaan ini.
Guna membantu mengurangi limbah ban bekas di Jakarta.
Setiap hari, Arek bekerja sejak pagi hingga sore.
Ia berkeliling mencari ban bekas.
Menggunakan sepeda motor roda 3.
Dan ini saya mau bantu Pak Arek.
Ngepul atau mencari ban-ban bekas.
Sebelumnya Pak Arek ini ngumpulin pakai gerobak.
Jadi lumayan capek ya.
Tapi sejak 4 tahun belakangan.
Sudah menggunakan motor dengan roda tiga.
Jadinya lebih muat banyak.
Dan tidak terlalu menghabiskan.
71 tahun ini.
Rutin menyusuri jalanan ibu kota.
Untuk mencari ban-ban bekas.
Ia biasa mengumpulkan ban bekas.
Dari beberapa bengkel atau toko.
Ban langganan di wilayah Tanah Abang.
berat banget semua ban
beratnya sama yang ini paling berat
Dan harus diangkut sehari bisa sampai 100 ban.
Ini emang kuat banget Bapak yang udah lansia tapi masih bisa.

Sendirian, Pak Arek.
Kecuali nanti pas sudah mau lanjut tuh ditonton.
Atau 2 minggu sekali.
Arek mengambil jatah ban bekas.
Dari salah satu toko ban di Tanah Abang.
Pemilik toko ban Helmi.
Mengaku merasa terbantu dengan adanya pengepul.
Sehingga limbah ban bekas tidak menumpuk.
Nggak tiap hari juga.
Kalau tiap hari kan cuma satu dua.
Jadi kita kumpulin dulu.
Nanti pengepul itu ada, saya kasih.
Wah, numpuk, susah, nggak ada lagi.
Kita ngebuang ke mana susah.
Untung aja dah itu.
Arek bawa sama dia. Ya.
Di beberapa bengkel atau toko ban lain,
Arek harus membayar Rp2.000 per ban bekas.
Selain dari toko,
Ia juga kerap memungut ban bekas dari pinggir jalan.
Kumpulan ban bekas tersebut kemudian dibagi menjadi dua kelompok.
Pertama, ia rapikan dan ukir kembali.
Kemudian dijual kepada penjual ban bekas kaki lima.
Untuk ban yang sudah usang,
Dijual ke pabrik penyulingan minyak di Karawang dan Bogor.
Untuk diolah menjadi bahan baku minyak.
Dalam proses sortir dan pengolahan,
Terkadang arek dibantu oleh 2 hingga 5 pekerja sesuai kebutuhan.
Keuntungan bersih yang ia dapatkan rata-rata tak lebih dari Rp100.000.
Namun, penghasilannya masih cukup untuk menghidupi istri dan keempat anaknya.
Makanya saya tiada pantang menyerah.
Hujan kehujanan, panas kepanasan.
Walaupun tinggal tenaga sisa.
Walaupun badan rentang.
Kalau sampai anak istri saya kelaparan.
Dan sekarang masih ada yang sekolah.
Jangan sampai gagal.
Meski tak mudah,
Arek mengaku menikmati pekerjaan yang cukup menyita tenaga ini.
Ia merasa berguna karena dapat berperan menjaga lingkungan.
Dan mengurangi tumpukan.
jangan sampai ada yang menggunakan sampah
Arek menjadi salah satu sosok yang dapat mengajarkan kita.
Semangat pantang menyerah dan kepedulian dalam menjaga lingkungan ibu kota.
Dari limbah, terutama limbah ban bekas.
Jiva Hanifa, Nabil Haris, Jakarta.